Yang saya takutkan nanti kalau ada yang gagal koalisi.
Padahal kita itu kan nggak ngerti koalisi antar partai, antar ketua partai yang ketemu.
Tapi yang paling enak itu memang mengkambing hitamkan, menuduh presiden, istana, Jokowi, paling enak itu.
Paling mudah dan paling enak.
Ada lagi nanti, mungkin untuk pilpres.
Nanti bisa seperti itu.
Lagi ada orang atau tokoh yang ingin sekali dapat kendaraan supaya bisa mencalonkan.
Ternyata tidak bisa.
Tuduh lagi, presiden itu ikut-ikutan, istana ikut-ikutan, kekuatan besar ikut-ikutan.
Lah urusannya apa dengan saya?
Hati-hati nanti, karena ini yang pengen.
Ikut pilpres kan banyak.
Padahal calonnya nggak tahu nanti bisa 4 pasang, 3 pasang, atau 2 pasang, nggak ngerti kita.